Lanjut ke informasi utama berikutnya, usai mengkritik kebijakan Presiden Joko Widodo, mantan Ketua MPR Amien Rais kini harus berurusan dengan polisi, bukan soal pengibulan tetapi melainkan pernyataannya soal partai setan dan partai Allah.
Amin Rais dituduh melakukan ujaran kebencian.
Inilah pernyataan Amien Rais saat menyampaikan tausiah setelah menghadiri Gerakan Indonesia Sholat Subuh Berjamaah di kawasan Mampang, Jakarta Selatan, Jumat lalu.
Pernyataan Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional ini menuai kontroversi.
Amin tak membeberkan partai apa saja yang masuk kategori partai setan.
Meski Amin tak membeberkan partai apa saja yang masuk kategori partai setan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, usai acara, Amin menyatakan bahwa yang ia maksud adalah cara berpikir, bukan partai dalam konteks politik praktis.
Amin Rais kemudian.
Dilaporkan ke polisi oleh kelompok Cyber Indonesia.
Mereka menilai pernyataan Amin Rais sebagai ujaran kebencian.
Saya juga di sini selaku Ketua Cyber Indonesia yang memang concern kita adalah memberantas informasi-informasi melalui berbagai media yang berujung pada pencemaran nama baik, hoax, atau ujaran kebencian yang dapat memecah belah negara atau bangsa. Menyesatkan
Pernyataan Amien Rais juga memantik reaksi di parlemen.
Sebagian elit partai politik meminta Amien Rais tidak memperkeruh situasi dengan melontarkan pernyataan kontroversial.
Amin sebagai tokoh politik senior diimbau agar memilih diksi yang lebih bijak saat melontarkan kritik dan pendapatnya.
Sementara itu petinggi PAN meminta tidak ada politisasi atas pernyataan Amien Rais.
PAN menyebut tuduhan terhadap Amin Rais telah merugikan partainya.
PAN sedang mengkaji opsi menuntut balik pelapor Amin Rais.
Memang ya kita mintalah kepada Pak Amin di hari tua beliau itu ya supaya statement-statement beliau itu lebih bijak.
Diksi-diksi yang dipilih, yang dipergunakan itu tidak kemudian malah menimbulkan keterpecah belahan di antara.
Warga kita, di antara anak-anak bangsa itu sendiri.
Tidak semua hal itu harus kita selesaikan dengan melalui jalur hukum. Ya.
Tidak melalui jalur hukum. Tetapi ya sekali lagi yang ingin kita tekankan adalah agar ya beliau itu sekali lagi di hari tuanya itu supaya lebih bijak.
Itu saja yang kita ini.
Ya.
Kalau saya berpendapat sudahlah yang begitu-begitu itu tidak harus kemudian diselesaikan dengan jalur hukum lah.
Itu masalah dilaporkan balik atau tidak, sekarang PAN pun sedang mengkaji ya.
Mengkaji bagaimana yang terbaik karena ini juga mencemarkan nama baik partai juga, begitu loh.
Apa yang disampaikan oleh Pak Amin Rais itu konteksnya pasca sholat subuh di masjid. Ya.
Lain berstatement situasinya juga tidak melalui Twitter.
Ya.
Tidak melalui media sosial. Ya.
Artinya itu sebagai tokoh agama, sebagai pemuka agama, sebagai ustadz, sebagai alim ulama di situ, ya nggak ada masalah menurut saya. Ya.
Amin dilaporkan kelompok Cyber Indonesia ke Sentra Pelayanan Kepolisian dengan pasal 28 ayat 2.
Juncto pasal 45 ayat 2.
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik tentang dugaan ujaran kebencian SARA dan pasal 156A KUHP tentang penodaan agama.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Amanat Nasional atau PAN Zulkifli Hasan mulai kesal karena partainya dikait-kaitkan dengan partai setan yang diungkapkan Amin Rais.
Ia menegaskan pernyataan Ketua Dewan Kehormatan PAN, Amien Rais, tentang dikotomi Partai Setan dan Partai Tuhan tidak mewakili partai.
Zulkifli Hasan meminta Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais tidak memancing sentimen agama dengan membuat dikotomi partai setan dan partai agama.
tapi tidak akan pernah turunnya
Nanti turunnya. Pengaruh, Pak, ya?
Nggak ada sama partai-partai, partai lain nggak ada.
Jangan dikembang-kembangkan dong, kan jelas tuh.
Tapi berdampak nggak Pak terhadap PAN ini Pak?
Ucapan Pak Amin. Jadi jangan dikembang-kembangkan.
Dampak ini itu segala macam urusan partai-partai.
Ini ceramah ketua penasehat alumni 212 mengenai agama Islam.
Tidak ada urusannya dengan partai berarti ya?
Polda Metro Jaya hari ini menjadwalkan pemanggilan terhadap pelapor Amin.
Rais terkait kasus dugaan.
Ujaran kebencian yang disampaikan politisi Partai Amanat Nasional tersebut.
Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono.
Senin siang mengatakan penyidik menjadwalkan pemeriksaan terhadap pelapor Aulia Fahmi.
Guna mengetahui pokok permasalahan laporannya.
Sebelumnya, Cyber Indonesia melaporkan Amien Rais ke Polda Metro Jaya soal pernyataannya tentang Partai Allah dan Partai Setan.
Informasinya hari ini akan.
Diagendakan akan datang ke Polda Metro. Ya.
Misalnya dalam penyelidikan ini kan bentuknya undangan ya.
Bisa undangan lisan, bisa undangan tertulis di situ.
Kita bahas bagaimana polemik pernyataan Amin Rais yang menuai kontroversi.
Bersama Direktur Eksekutif Lingkar Madani untuk Indonesia, yaitu ada Bang Ray Rangkuti.
Bang Rey, selamat malam.
Bang Rey, saya harus minta tanggapan Anda terlebih dahulu nih.
Terhadap pernyataan.
Amin Rais yang sekarang ya, yang sekarang jadi trending nih.
Oh, yang partai ya.
Oh ya, itu yang saya istilahkan itu lahir dari keserampangan yang bernuansa putus asa begitu ya.
Nah, saya menyebut itu serampangan karena memang basis argumennya sangat lemah ya.
Sekalipun beliau mengatakan bahwa itu dinukil dari kitab suci Al-Quran.
Tetapi sebetulnya kan pengandaiannya gitu ya.
Pemaknaannya terhadap ayat itu menurut saya sangat lemah dan juga tidak relevan gitu.
Nah, kelemahan dari argumennya itu karena tiba-tiba memasukkan tiga partai politik.
Di dalam apa yang ia sebut sebagai partai Allah gitu kan.
Dalam hal ini Gerindra, PAN, dan PKS ya.
Tanpa membuat definisi apa yang dimaksud dengan partai Allah itu.
Dan kriteria kriterianya seperti apa.
Sehingga tiga partai itu dianggap masuk kepada.
Partai yang disebut sebagai partai Allah itu.
Nah, tentu saja karena Pak Amin menyebut partai sebagai contoh.
Sebagai contohnya adalah PAN, PKS dengan Gerindra.
Ya otomatis kita harus mengatakan bahwa.
Pernyataan beliau itu sebetulnya merujuk kepada kondisi partai politik kekinian gitu.
Nah, tentu nama-nama partai yang faktualnya ada di Indonesia lebih dari tiga ya.
Sekarang dari partai peserta pemilu saja ada sampai 16 gitu.
Ya itu artinya kan partai itu tidak termasuk sebagai partai Allah itu.
Nah, itu yang saya sebut sebagai serampangan.
Ya, argumennya sangat lemah, dasar dasarnya lemah, dan sebagainya itu.
Dan lebih cepat, lebih cepat, lebih tepat menurut saya dinilai karena.
Muncul dari itu tadi yang saya istilahkan itu keputusasaan.
Oke, keserampangan yang putus asa, Bang Rey.
Amin Rais ini udah putus asa ya.
Oke, keserampangan yang putus asa seperti yang Anda sebutkan.
Membuat seorang sosok Amin Rais.
Akhirnya bertindak keserampangan yang putus asa?
Kalau serampangan sih menurut saya udah berkali-kali.
Sebelumnya pernyataan beliau soal ketimpangan pemilikan lahan yang.
Seolah olah itu terjadi di rezimnya Pak Jokowi gitu.
Ternyata setelah cek banyak orang ya sebetulnya ketimpangan itu memang ternyata ada.
Tetapi sebetulnya bukan karena kebijakannya Pak Jokowi gitu loh.
Nah, jadi ya maksud saya kalau kempalan itu bukan kali pertama memang.
Nah, jadi ini yang untuk yang kesekian kalinya ya keserampangan itu dilakukan oleh Pak Amin Rais.
Dengan tujuan yang saya sendiri tidak terlalu tahu.
Nggak terlalu mengerti apa yang sebenarnya.
Karena kalau misalnya tujuan mendelegitimasi Jokowi, nggak kena gitu ya.
Kalau tujuannya menaikkan elektabilitas misalnya partai yang didirikannya juga tidak kena.
Faktanya sekarang ya PAN itu justru kerepotan untuk terus melakukan klarifikasi.
Terhadap pernyataannya Pak Amin Rais ini.
Jadi target politiknya sudah saya tidak mengerti ya, target edukasinya apalagi gitu.
Ini yang mau diedukasi apa sebenarnya gitu ya dari pernyataan-pernyataan Pak Amin ini. Jadi.
Jadi kalau misalnya Anda melihat petanya justru apa random target ya kurang lebih ya.
Kalau saya simpulkan dari pernyataan Bang Rey.
Ya, ya kalau.
Menurut saya justru menurunkan simpati banyak orang kepada beliau ya.
Plus juga dengan sendirinya ya punya kecenderungan yang mendukung.
Yang dia dukung gitu ya.
Apa namanya, punya kesan negatif di mata masyarakat gitu.
Jadi ya hanya paling mungkin untuk memelihara konstituen yang memang selama ini sudah dengan sendirinya bersama beliau gitu.
Kita masih ingat beberapa minggu yang lalu Amin Rais juga melontarkan pernyataan yang kontroversi.
Ketika waktu itu ngomongin soal pengibulan dalam tanda petik ya.
Bagi-bagi sertifikat Presiden Jokowi, kemudian juga dibantah keras dengan Menteri Luhut.
Menurut Anda apa sih yang kira-kira mau coba dibangun?
Coba dibentuk oleh tokoh besar lah ya seperti Amin Rais.
Kita ada di tahun-tahun panas, di tahun politik seperti sekarang ini. Dan.
Dampaknya akan seperti apa kepada PAN?
Kalau tadi mungkin Anda juga mendengarkan sedikit ada statement dari Zulkifli Hasan.
Kayaknya agak sedikit kesal ketika ditanya oleh wartawan terkait dengan partai setan ini.
Itu yang saya sebut, saya pribadi tidak tahu ya apa targetnya.
Nah, kalau dilihat dari aspek positifnya menurut saya hampir tidak ditemukan apa positifnya dari semua pernyataan-pernyataan kontroversial dari Pak Amin ini gitu ya.
Misalnya kalau demi konteksnya mempopulerkan dirinya kan.
seperti kata amin
Seperti kita ketahui tidak ada partai berminat menjolong dia jadi calon presiden misalnya ya.
Kalau targetnya misalnya untuk mendelegitimasi rejim Jokowi, jauh dari apa yang dimaksud.
Alih-alih mendelegitimasi yang muncul justru seperti pepatah yang sering kita dengar itu.
Apa namanya ya, terpercik luka sendiri kan kira kira gitu ya.
Kan kalau dorongnya maksudnya misalnya untuk mempopulerkan PAN, ya itu yang seperti Anda sebutkan tadi justru.
Kelihatan pan ini seperti melakukan pembenaran pembenaran dengan berbagai argumen yang zigzag gitu.
Nah, yang justru sebetulnya tidak, justru bukan menambah apa namanya ya kepahaman orang.
Tetapi justru menambah makin rancunya ya.
Surat itu gitu.
Jadi saya pribadi tidak tahu apa targetnya gitu.
Cuman memang itu yang saya sebut ini ada seperti, oleh karena itulah saya menyebut ini.
Seperti suasana orang yang putus asa, kira kira gitu.
Jadi ya main apa gitu.
Memikirkan lagi apa efeknya sebetulnya, apa positifnya bagi dirinya.
Baik positif dalam pengertian pragmatis ya, positif dalam pengertian ya ideal gitu.
Karena jelas-jelas apa namanya ya, ini bukan bagian dari meningkatkan kualitas berdemokrasi.
Membangun peradaban demokrasi yang lebih sehat ya.
Jelas ini jauh dari yang kita harapkan.
Ini jauh dari demokrasi ya. Oke.
Menurut Anda, Bang Rey, apa yang harus dilakukan PAN?
Apakah PAN harus mengklarifikasi? Apakah PAN juga harus memperbaiki?
Karena kalau tadi juga statement dari Zulkifli Hasan mengatakan seolah-olah Pak Amin itu berbicara partai setan.
Partai Allah itu tidak sebagai perwakilan dari PAN, tapi justru sebagai penasihat alumni 212.
Jadi nggak usah bawa bawa partai kurang lebih.
iya itu sudah
Itu pernyataan yang cukup maju lah dari PAN itu.
Jadi ya itu yang kita sebut tadi karena tidak memberi efek elektoral bahkan kepada partai PAN sekalipun gitu.
Yang ada justru adalah mendelegitimasi, bukan mendelegitimasi Pak Jokowi.
Yang ada justru mendelegitimasi partai politik yang di mana beliau bernaung, kira kira begitu.
Makanya pernyataan Pak Zul itu dapat dilihat dalam kerangka itu karena itu kan artinya beliau mengatakan.
Tindak beliau yang sekarang ini penuh kontroversi itu tidak dalam kerangka sebagai orang PAN gitu.
Tetapi ya sebagai alumni 212, kira kira begitu.
Jadi ya apa namanya, tapi di satu segi mungkin ada persaingan yang ketat juga di antara partai partai ini.
Soal siapa yang akan mengambil suara dari kelompok Islam keras ini, kira kira begitu.
Apakah memang potensinya ke PKS?
Apa potensinya ke pan.
Apa potensinya juga ke Gerindra gitu.
Karena semua nampaknya kan kalau dilihat dari survei survei, partai partai ini tidak mengalami perkembangan yang signifikan.
Sekalipun sudah dianggap sukses menggelar demo yang besar besaran gitu.
Tapi suaranya ya segitu-segitu aja gitu loh kira-kira.
Nah sekarang menjelang pemilu 2019 ini mau tidak mau ya.
Tiga partai ini mungkin ditambah dengan PBB ya.
Empat partai ini sekarang berebutan di dalam ceruk pemilih yang sama.
Jadi mungkin Diperlihatkan wajah yang siapa yang paling keras kira-kira begitu tuh. kita akan lihat lah ya.
Kita akan lihat, kita akan lihat, kita akan tunggu mungkin ada klarifikasi dari Amin Rais sendiri mungkin dalam 1-2 hari ini ya.
Kita akan lihat klarifikasinya seperti apa atau mungkin PAN yang mengklarifikasi, mudah-mudahan tidak akan menambah kegaduhan ya di tahun politik.
Sekali lagi terima kasih Bang Ray Rangkuti sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Malam hari ini.